Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Menteri dan Wakil Menteri yang akan bekerja dalam Kabinet Indonesia Maju telah dilantik.
Untuk menentukan kabinetnya, Presiden Jokowi menyatakan telah menyaring lebih dari 300 nama.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengaku telah menyaring lebih dari 300 nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua Umum.
Untuk menentukan 34 orang menteri dan 12 orang wakil menteri.
Yang akan membantunya menjalankan pemerintahan 5 tahun ke depan.
Hal tersebut disampaikan Presiden saat pidato pembukaan Musyawarah Besar ke-10.
Pemuda Pancasila pada Sabtu pagi.
Seperti diketahui sebelumnya, Presiden telah melantik menteri dan wakil menterinya.
Yang terdiri dari baik unsur partai politik maupun profesional.
Dalam seminggu ini, saya dan Pak Wakil Presiden sibuk membentuk kabinet.
Mengangkat menteri dan wakil menteri.
Pekerjaan yang sangat berat.
Ini pekerjaan yang sangat berat.
Nama yang masuk lebih dari 300 orang. Padahal jumlah menterinya hanya 30.
Kita harus melihat urusan yang berkaitan dengan daerah.

Urusan yang berkaitan dengan suku.
Urusan yang berkaitan dengan agama.
Semuanya proporsinya harus sesuai betul.
Yang berkaitan dengan partai, yang berkaitan dengan profesional.
Tidak mudah menyusun kabinet yang harus beragam.
Karena memang Indonesia adalah Bhinneka Tunggal Ika.
Sebab itu saya sadar, mungkin yang senang atau yang gembira.
Karena terwakili di dalam kabinet itu hanya 34 orang yang dilantik.
Yang kecewa berarti lebih dari 266 orang.
Artinya yang kecewa pasti lebih banyak dari yang senang.
Dan mungkin juga sebagian di antara yang hadir juga ada yang kecewa.
Jadi saya mohon maaf tidak bisa mengakomodir semuanya karena sekali lagi ruangnya hanya.